Ya, beralih ke informasi lain, relawan pendukung Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama yang dikenal dengan nama Teman Ahok.
Meluncurkan situs yang akan memfasilitasi aspirasi hingga pengumpulan dana kampanye Pilgub 2017.
Relawan ini akan memfasilitasi aspirasi dan pengumpulan uang kampanye Pilgub 2017 melalui situs Teman Ahok.
Relawan akan bersinergi dengan parpol pendukung baik itu PDIP, Golkar, Hanura ataupun Nasdem.
Yang akan mengisi tim pemenangan kampanye Ahok Jarot.
Kendati sudah melakukan penggalangan dana, Ahok enggan jika dirinya dinilai telah memulai proses kampanye sebelum masanya. Ini colong start kampanye gimana? Nggak ada kampanye kok. Ini kan Ahok, bukan Ahok Jarot. Ini teman Ahok, nggak ada Jarotnya tuh. Itu launching branding. Nggak bisa, ini udah branding, ini udah notaris. Jadi teman Ahok ini udah di perkumpulan resmi.
Dengan akte notaris tuh. Rekening bank semua bisa diaudit semua.
Harap ini bisa jadi model untuk Ahok-Ahok siapa pun yang merasa nggak punya uang jadi kepala daerah.
Tapi dia punya rekam jejak yang baik, hasil kerjanya nyata, maka ada partisipasi masyarakat mendukung dia.
Ini harapan kita ke depan seperti itu. Ini.